Ya, saudara, visual yang Anda saksikan ini adalah visual terkini.
Arus lalu lintas di jalur Nagreg.
Terpantau situasi masih kendaraan masih terpantau ramai lancar, saudara.
Nah, ini adalah situasi terkini di gerbang tol Cikatama.
Kami masih akan terus memantau situasi terkini arus balik Lebaran 2022.
Saudara, saat ini sudah tersambung bersama Breaking News Kompas TV, Sony Sulaksono, pengamat transportasi dan juga dosen teknik sipil dari Institut Teknologi Bandung.
Kita akan berbincang terkait dengan pelaksanaan arus balik Lebaran 2022.
Selamat sore, Mbak. Ya, selamat sore semuanya.
Pak Soni, arus balik sudah mulai terjadi dan diprediksi puncaknya terjadi hari ini.
Apa catatan penting dari mudik dan juga arus balik tahun ini, Pak?
Ya, kalau kita lihat untuk mudik ya, ternyata data yang dari perkiraan dari Kementerian Perhubungan itu tidak terlalu tepat ya.
Pemudik itu kalau kita lihat di jalan tol itu relatif lebih rendah dibandingkan tahun lalu.
Nah, kita belum tahu bagaimana kondisi pergerakan arus mudik di penyeberangan, di kereta api, ya, dan juga di pelabuhan-pelabuhan, ya, seperti itu.
Nah, kalau kita bandingkan antara mudik tahun ini dengan mudik tahun lalu ya, memang ada beberapa catatan. Kalau dari data kepolisian, masalah kecelakaan itu relatif berkurang.
Tapi mungkin yang kita lihat itu kan catatan catatan secara keseluruhan mungkin masih harus kita evaluasi lagi.
Ya, khususnya masalah keselamatan di jalur non tol.
Ya, ini yang kadang-kadang kurang jadi perhatian bagi kita ya.
Karena kan selama ini kalau fokus tentang kemacetan arus mudik lebih fokusnya di jalan tol.
Tapi bagaimana dengan jalan arteri, ya, bagaimana dengan penerbangan, kereta api, ya, pelabuhan itu mungkin kurang banyak.
Nah, untuk balik sekarang yang diperkirakan puncaknya adalah hari ini, yang memang berbeda dengan mudik ya.
Kalau balik itu konsentrasi pergerakannya tidak sebesar ke mudik.
Ya, karena mudik itu dibatasi oleh hari lebarannya.
Sementara kalau untuk balik ya, walaupun ya sudah ada cuti bersama ya, tetapi biasanya orang-orang yang tidak terlalu terikat dengan masalah pekerjaan.
Itu mungkin lebih menghindari baliknya itu menjauhi hari-hari puncak.
Jadi biasanya beban arus balik itu lebih tersebar ya dibandingkan di arus mudik ya, kira-kira seperti itu.
Pak Sony, kalau kita bicara soal rekayasa lalu lintas diberlakukan.
Kalau menurut Anda, berdasarkan pengamatan Anda, rekayasa lalu lintas seperti apa yang efektif dilakukan, Pak Soni?
Ya, cuma satu yang harus kita tekankan di sini yang selalu saya berkali-kali mengatakan di media adalah mudik itu pasti macet.
Jadi pasti akan terjadi antrian, pasti akan terjadi kemacetan.
Nah, kalau kita berusaha untuk memperlancar arus mudik, itu hampir tidak mungkin.
Kalaupun ada misalnya kontraflow, one way, ganjil genap, itu adalah salah satu usaha untuk biar mudik tidak terlalu macet.
Nah, jadi ya diskresi-diskresi terkait dengan manajemen lalu lintas ya, ini memang harus dipikirkan dalam mindset bukan untuk memperlancar mudik.
Kalau kita memperlancar tol dengan one way, itu salah satu sisi bisa lebih cepat.
Tetapi pertanyaannya bagaimana dengan arah kebalikannya? Ya.
Mobil-mobil yang arah kebalikannya terpaksa harus melewati jalan non tol.
Sementara jalan non tol itu pasti banyak pasar tumpah lah, ada aktivitas masyarakat dan lain sebagainya.
Justru itu menjadi kemacetan.
Tolnya lancar, tapi di luar tolnya menjadi macet.
Nah, ini yang harus kita perhatikan ya. Jadi.
Manajemen-manajemen lalu lintas yang kita lakukan harus berimbang.
Tidak hanya fokus pada jalan tol, tapi juga jalan arteri harus menjadi perhatian.
Menurut Anda apakah itu sudah dilakukan atau masih kurang dilakukan sehingga perlu diperbaiki ke depannya, Pak?
Kalau untuk jalur arteri kurang dapat perhatian.
Pemantauan data lalu lintas di jalur arteri itu tidak terlihat dengan apa.
Kebetulan juga saya mengikuti pemantauan pergerakan arus mudik ya.
Laporan pergerakan kendaraan yang keluar dari gerbang tol Cikatama, gerbang tol Kalikangkung,
Atau yang masuk ke Kalikangkung, nanti yang keluar ke Cikatama, itu terdata dari jam ke jam.
Tetapi pertanyaannya, jumlah kendaraan yang ada di Pantura, jumlah kendaraan yang ada di Pansela, berapa?
perhatian bahwa ternyata informasi-informasi tentang kemacetan di jalan non tol itu kurang mendapat perhatian seperti itu.
Dan satu lagi yang perlu kita tekankan di sini adalah masalah keselamatan.
Kejadian kemarin ya terkait dengan kecelakaan di kilometer 58B tersebut.
Itu menunjukkan bahwa memang kontraflow itu sangat rentan ya dari sisi aspek keselamatan.
Jadi harus agak berhati-hati dalam penerapan kontraflow.
Dan juga dalam hati hati masyarakat yang menggunakan kontraflow.
Saya selalu mengingatkan, kalau memang kita kondisi fisik pengemudi tidak fit,
Atau mobilnya tidak yakin, fit, ya sudah jangan masuk ke kontraflow.
Karena sekali kita masuk ke kontraflow, kita nggak bisa ke mana-mana kalau ada masalah.
Dan juga akan membuat macet kalau misalnya mobil kita tidak bisa, tidak kondisinya dalam kondisi fit.
Ini harus jadi perhatian juga ya terkait dengan masalah kontraflow.
Pak Soni, yang menjadi penyebab kecelakaan di kilometer 58 kemarin itu salah satunya.
Itu karena sopir yang kelelahan seperti itu.
Seperti apa yang harus dilakukan agar microsleep tidak terjadi?
Sehingga bisa dihindari oleh pengendara seperti itu.
Kemarin itu kejadian kecelakaan itu microsleep.
Kemudian jumlah kendaraan diisi.
Lebih dari kapasitasnya itu adalah memperparah dari fatalitas.
Nah, terkait dengan cloud sleep ya, dengan micro sleep ini memang perlu diingatkan pada para pemudik.
Ya, agar beristirahat pada saat mengemudikan kendaraan.
Ya, saya sudah mengatakan 2 jam mengemudikan atau 2 atau 3, maksimum 3 jam lah.
Selain kondisi fisik kendaraan yang bagus, fisik kita pun harus bagus.
Jadi juga penting buat supir-supir angkutan umum.
Kejadian kemarin di Tol Batang juga kan ada microsleep.
Walaupun itu angkutan umum ya, harus ada titik titik yang bisa dia beristirahat.
Atau sebelum melakukan perjalanan dia melakukan istirahat dengan baik.
Nah, jadi masalah istirahat itu menjadi isu yang penting.
Harus bisa kalau kita masuk ke jalan tol atau ke jalan non tol.
Istirahat kalau kita mengemudikan sudah sampai 2 atau 3 jam.
Untuk beristirahat diperlukan rest area.
Bagaimana pengamatan Anda terhadap rest area yang sudah ada, Pak?
Nah, ini masalah lagi yang berikutnya ya.
Ya, jadi memang buat para pemudik ya yang melakukan perjalanan balik.
Kalau memang diperkirakan rest areanya cukup jauh ya.
Dan sudah waktunya istirahat, keluar dari jalan tol.
Setelah itu baru masuk kembali ya ke jalan tol. Ya. Ini.
Yang kedua juga dari BPJT ya, dari pengelola jalan tol.
Juga jadi kepolisian itu selalu menginformasikan posisi dari rest areanya.
Penuh itu diarahkan untuk masuk ke rest area berikutnya.
Nah, kalau masyarakat melihat kondisi seperti itu, ya jangan terlalu memaksakan.
Ya, karena kita beristirahat di bahu pun berbahaya ya.
Nah, buat mereka yang sudah ada di rest area, kalau memang tidak penting-penting sekali.
Ya jangan terlalu inilah ya, ngantri lah kasih apa.
Kasihan buat yang membutuhkan.
Jadi mungkin kalau memang sudah selesai urusannya di rest area, sudah cukup istirahatnya.
Ya, langsung meninggalkan rest area.
Memang masalah rest area menjadi isu tersendiri ya terkait buat titik-titik istirahat.
Tapi kembali lagi pada para pemudik harus bisa memetakan dengan baik titik-titik mana dia harus istirahat.
Antisipasinya kalau titik-titik di tempat dia mau istirahat, ternyata tidak memungkinkan gitu.
Harus ada antisipasi dari pemudik, tetapi kalau kita kaitkan dengan pembenahan yang harus dilakukan pemerintah.
Pembenahan seperti apa terkait dengan rest area ini harus dilakukan oleh pemerintah, Pak?
Ya, kalau terkait dengan rest area mungkin kita harus meningkatkan kapasitas dari rest area itu sendiri ya.
Mungkin beberapa yang kita lakukan kalau tidak salah dari pengelola jalan tol itu.
Itu menyiapkan beberapa yang kita sebut sebagai kantong parkir.
Jadi bukan seperti rest area, tapi hanya kantong parkir yang akan digunakan kalau terjadi peningkatan arus, ya seperti itu.
Nah, kantung-kantung parkir itu memang disediakan hanya untuk parkir.
nah pada saat kondisi mudik itu kondisi yang apa polu polu meningkat luar biasa ya

Biasanya kantong-kantong parkir itu dibuka, kemudian disediakan toilet-toilet portable, ya seperti itu.
Itu salah satu usaha untuk menambah kapasitas untuk beristirahat ya seperti itu. Kan.
Dan juga kita memperbanyak sebenarnya yang jauh lebih penting adalah sistem informasi.
Ya, kondisi-kondisi rest area di mana, pintu-pintu tol di mana.
Sehingga masyarakat bisa tadi mengantisipasi ya, merencanakan dengan baik perjalanannya.
Kalau kita bicara soal harga tiket berdasarkan pantauan Anda.
Seperti apa harga tiket di musim mudik dan juga arus balik ini, Pak?
Ya, kalau harga tiket ya, kalau harga tiket pesawat ya itu memang ada namanya batas atas dan batas bawah.
Ya memang dikeluhkan ya, kok harga tiketnya tiba-tiba kok melambung tinggi.
Ya, beberapa catatan dari teman-teman dari apa.
harga tiket pesawat itu memang ada namanya batas atas dan batas bawah
Harga tiket yang melambung tinggi itu masih ada di bawah harga batas atas.
Ya, memang pemerintah sudah menetapkan untuk tiket pesawat itu harga batas atas dan batas bawah.
Nah, selama tidak melewati batas atas dan batas bawah, ini sebenarnya ya masih wajar kita.
Ini mungkin buat masyarakat memang agak memberatkan ya, seperti itu.
Demikian pula dengan terkait dengan tiket kereta.
Sebenarnya kalau tiket kereta, tiket penyeberangan ya sebenarnya dari sisi harga.
Bisa dimaklumi lah harganya meningkat.
Ya, tetapi jauh yang lebih penting adalah kapasitas sebenarnya.
Ya, kereta api itu peminatnya cukup tinggi gitu ya.
Harganya juga cukup affordable sebenarnya.
Cuma memang kapasitasnya terbatas gitu.
Penyeberangan juga sama ya seperti itu.
Nah, ini memang kalau masalah harga tiket itu.
Saya kira kita selalu memantau ya, pemerintah juga memantau ya pergerakan harga tiket itu.
Jangan sampai harga tiket itu menjadi terlalu menjadi tambahan beban yang cukup besar buat masyarakat.
Tapi kalau kenaikan harga tiket, ya saya kira bisa dimengerti ya dalam kondisi mudik seperti sekarang gitu.
Tapi selama itu masih wajar, saya kira nggak masalah.
Pak, peningkatan jumlah kendaraan yang melintas di sejumlah titik.
Mulai terpantau meningkat signifikan. Berdasarkan pengamatan Anda.
Saja Pak yang harus diperhatikan di arus balik Lebaran 2024 ini?
Sebenarnya kalau untuk arus balik, titik titik krusial yang saat ini harus kita perhatikan.
Justru titik-titik di daerah wisata.
Ya, titik-titik wisata ini menjadi hal yang kadang-kadang kelupaan ya untuk kita pantau.
Karena kalau fenomena balik itu biasanya dia wisata dulu ke mana, ya baru lanjutkan balik ke arah Jakarta.
Dia mampir dulu ke Bandung.
Misalnya stay satu malam di Bandung.
Setelah itu baru ke Jakarta seperti itu.
Nah, pola-pola seperti ini kadang-kadang jadi miss gitu.
Jadi perlu diperhatikan juga adalah kemacetan kemacetan di kota kota tujuan wisata.
Kemudian di daerah daerah wisata, ya itu perlu menjadi perhatian.
Dan juga kembali lagi kemacetan-kemacetan, pemantauan pemantauan kemacetan.
Ini yang paling dominan itu di arteri di Pantura.
Ya, itu cukup dominan.
Apalagi dengan peningkatan arus balik penggunaan sepeda motor ya, seperti itu.
Bagaimana pantauan Anda, Pak, pengamatan Anda terkait dengan Pelabuhan Bakauheni Lampung?
Karena kita tahu kemarin itu sempat terjadi kepadatan di akses jalan menuju ke Pelabuhan Merak.
Agar tidak hal serupa tidak terjadi, apa catatan Anda untuk arus balik di
Ya, saya kalau tidak salah di Bakauheni itu ya, itu memang pelabuhan dermaganya tidak sebanyak di Merak gitu.
Tapi kalau kita perhatikan beberapa catatan beberapa tahun ke belakang, itu justru di Bakahuni hampir tidak terjadi lonjakan.
Karena di sana banyak kantung-kantung parkir yang memungkinkan kendaraan.

Menunggu kapal untuk bisa menunggu kapal agar kendaraan bisa masuk ke dalam kapal ya, seperti itu.
Tapi kembali lagi di sini ya, kalau kita lihat ya kemacetan yang terjadi di Merak kemarin ya, itu selain karena tiket habis.
Juga karena banyak masyarakat yang tidak paham bahwa untuk menyeberang itu tidak bisa beli tiket on the spot ya di pelabuhan.
Dia harus beli tiket di luar kawasan pelabuhan.
Nah, ini juga harus diedukasi ya terkait dengan ini.
Ya, kalau di Bakauheni juga kita berharap nanti orang-orang yang balik ya melalui Bakauheni ya sudah mengantisipasi, sudah beli tiket ya di sebelum masuk ke pelabuhan Bakauheni. Ya.
Saya kira dengan pengalaman kemarin di Merak ya, pemerintah juga sudah menangani di Bakauheni pula ya, seperti itu.
Pak Sony Sulaksono, kita masih akan berbincang lebih jauh terkait dengan pantauan puncak arus balik Lebaran 2025.
Sesaat lagi Breaking News Kompas TV masih akan kembali usai jeda.